Good morning. Bersepeda di pinggir pantai rasanya luar biasa segar.
Nah, kali ini saya akan mengajak Anda untuk berkeliling di Ancol, kira-kira ada apa aja.
Yuk kita simak dalam segmen Weekend Getaway berikut ini.
Kali ini, saya tidak hanya bersepeda saja untuk menikmati suasana di Ancol.
Saya ingin melihat dan menikmati keseruan lain yang ada di tempat wisata.
Yang sudah ada sejak tahun 1968 ini.
Ancol memiliki puluhan wahana atraksi wisata dan olahraga.
Sejak mulai dibuka kembali akibat pandemi, Ancol mulai dipadati pengunjung.
Pengelola masih memperlakukan pembelian tiket secara online dan menerapkan protokol kesehatan.
Memasuki wahana permainan sudah biasa jika dilakukan di Ancol.
Nah, kali ini saya akan bertemu dengan penghuni Ancol yang baru.
Salah satu yang menjadi andalan di Ocean Dream Samudra ini adalah Istana Penguin.
Di sini kita bisa menyaksikan atraksi dari Penguin Humboldt. Yuk kita lihat.
Memasuki Istana Penguin, kita akan disambut dua ruang kaca yang besar.
Satu berisi ribuan ikan dan digunakan untuk pertunjukan mermaid show.
Sementara ruang kaca satunya dihuni oleh 11 penguin Humboldt.
Penguin ini didatangkan sejak 2019 dan menjadi suguhan utama di lokasi wisata ini.
Tingkah lucu mereka bisa kita lihat dari balik kaca.
Dan saya cukup beruntung bisa melihat dari dekat kelucuan burung yang didatangkan dari Amerika Selatan ini.
Atraksi yang ada di Penguin Kingdom ini menarik perhatian banyak pengunjung.
Tak hanya lenggak lenggok lucu penguin, atraksi mermaid menyelam bersama ikan juga membuat penonton terkesima.
Sayangnya, atraksi mermaid show dan juga pemberian makan penguin Humboldt ini tidak setiap saat bisa ditonton.
Keduanya hanya hadir di jam-jam tertentu saja.
Indonesia.
kedua penonton terkesima
Di Ancol ada kebun binatang loh.
Ya, kebun binatang yang bernama Faunaland.
Meski hanya seluas 2,5 hektar, Fauna Land ini memiliki
kedua penonton terkesima
kedua penonton terkesima
Datang.
Satu kelebihan yang ada di Faunaland ini adalah kita bisa berinteraksi langsung dengan binatang.
Salah satunya seperti burung kakak tua ini.
Dan saya juga sudah bersama dengan Bapak Muhammad Rifai selaku Operational Manager di Fauna Land ini.
Pak Rifai, kalau bisa cerita, kelebihan apa lagi yang bisa dimiliki oleh Fauna Land jika dibandingkan dengan taman satwa lainnya?
Keunikannya adalah edukasi untuk anak-anak.
Jadi yang di mana tidak ada di zoo-zoo lain, kita ada.
Contoh kayak si amang putih, amang albino itu yang ada di depan tadi, Mas sudah lihat.
Itu.
Satu-satunya di dunia.
Satu-satunya di dunia. Satu-satunya di dunia. Oke.
Satu-satunya di dunia. Terus juga kita ada hewan sound on the ship.
Anak-anak Ya kan anak-anak suka tuh kartun Shaun the Sheep, kita udah datangkan. Shaun the Sheep.
Langsung kita datangkan dari Skotlandia.
Jika biasanya beberapa koleksi burung berada di dalam sangkar.
Di tempat ini sejumlah burung dibiarkan bebas di alam terbuka.
Burung-burung pemangsa dibiarkan bertengger di atas batang pohon.
Salah satu penghuni Faunaland yang menarik perhatian adalah singa putih ini.
Hewan dengan nama latin Panthera leo krugeri ini berasal dari Afrika bagian selatan.

Assalamualaikum.
Salah satu koleksi terbaru yang ada di Faunaland ini adalah Shaun the Sheep atau nama istilahnya adalah Ovis Aries.
Jadi memang domba yang memiliki wajah atau kepala ini berwarna hitam.
Nah, tuh di sana tuh mereka lagi ngadem.
Karena memang sebenarnya mereka ini hidup di pegunungan Alpen di Swiss.
Memang membutuhkan cuaca yang sedikit dingin.
Di Jakarta kan panas.
Sehingga mereka harus ngadem istilahnya dengan.
sehingga mereka harus ngadem istilahnya dengan kipas
Ada fase-fasenya.
Selain singa putih dan juga Shaun the Sheep, pengunjung Fauna Land juga dapat melihat siamang albino.
Semua koleksi satwa yang ada di Fauna Land ini menarik perhatian pengunjung.
Sih oke ya, dan apa ya, binatang-binatangnya lengkap, lumayan lengkap gitu. Maksudnya dengan harga lumayan terjangkau, binatang-binatangnya lumayan komplit sih dibanding apa kebun binatang.
Jalan-jalan gitu kan, jadi pas ke sini lagi seneng banget sih.
Yang penting nggak rame sih.
Saya sekeluarga bersama anak dan istri baru pertama kali ke sini.
Kalau saya lihat tempatnya juga cukup nyaman gitu ya.
Banyak binatangnya, unik-unik.
Terus tempatnya juga lumayan bersih.
Dan tempatnya luas juga, jadi ya cukup nyaman buat anak-anak.
Pertama kebersihannya kayaknya ya, saya lihat lumayan bersih.
Tempatnya juga rapi, tertata.
Areanya juga cukup luas, jadi lebih enak buat anak-anak aja sih.
Selesai berkeliling Ancol dan juga menikmati berbagai wahana yang di sini.
Saatnya untuk mengisi perut.
Jangan pernah lupa dan tetap patuhi protokol kesehatan.
Menutup kunjungan saya di Ancol kali ini.
Saya menyantap hidangan dari salah satu rumah makan yang ada di Ancol.
Rumah makan yang ada di tepi pantai ini.
Tak hanya menawarkan hidangan yang nikmat.
Tapi juga pemandangan yang menyenangkan sebagai penutup jalan-jalan saya di hari ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.